Saudara, jumlah kendaraan di tol layang MBZ kilometer 48 arah Jakarta.
Menunjukkan adanya peningkatan di masa arus balik Lebaran ini.
Arus lalu lintas terpantau ramai lancar, saudara.
Meski sesekali di jalur kontraflow kendaraan tersendat.
Karena ada penyempitan jalan di kilometer 47 bawah tol layang MBZ.
Tetapi tersendatan tersebut cepat terurai.